Sebuah sumur minyak tradisional di Desa Hargomulyo,
Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur terbakar pada Minggu petang.
Detik-detik terbakarnya sumur minyak tersebut.
Terekam kamera ponsel milik warga.
Dalam video tampak kobaran api disertai kepulan asap hitam.
Bumbung tinggi hingga mencapai ketinggian puluhan meter.
Banyaknya material mudah terbakar dan kencangnya hembusan angin.
Membuat api terus berkobar.
Para penambang hanya mampu menghalau api.
Agar tidak menyambar sumur minyak dan bangunan di sekitarnya.
Kebakaran ini terjadi saat para penambang.
Tengah melakukan proses penyulingan minyak mentah.
Tetesan minyak mentah diduga mengenai tungku pembakaran.
Kobaran api berhasil dijinakan 3 jam kemudian.
Setelah 3 unit mobil damkar dari Dinas Pemadam Kebakaran.
Kabupaten Bojonegoro dikerahkan ke lokasi kejadian.

Kalau dugaannya itu ada minyak mentah yang mengalir ke tempat pembakaran.
Atau pemasakan atau pengolahan minyak yang ada di bawahnya.
Sehingga posisi pengolahan minyak sedang berlangsung.
Api sedang menyala, mendapat aliran minyak itu.
Sehingga menyebabkan kebakaran yang lebih besar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Akibat satu unit rumah pengolahan minyak.
Serta 11.000 liter minyak hangus terbakar. Dion Fajar Arianto,